Itu dia tadi sekilas gambaran apa sih yang terjadi di lini masa hari ini menyambut pemerintahan Jokowi jilid kedua.
Nah, untuk membahasnya lebih lengkap lagi sudah bergabung bersama kami di Studio 2 CNN Indonesia.
Ada Direktur Komunikasi Indonesia Indikator, ada Rustika Herlambang kembali lagi di studio kami.
Terima kasih sudah hadir sore hari ini.
Selamat sore Mbak Puspa.
Oke, Mbak Rustika, kalau kita ngomongin soal pelantikan Jokowi Maruf Amin, rasanya nggak lepas juga dari opini masyarakat yang berkembang di media sosial.
Ada dua tagar yang berebut posisi paling atas dan dua nadanya pro dan juga kontra.
Nah, kalau dari Indonesia Indicator melihat ini seperti apa, Mbak, analisa merangkumnya seperti apa?
Nah, jadi sebenarnya kalau kita bicara media sosial dan Twitter, media sosial Twitter itu adalah salah satu apa namanya, residu.
Pilpresnya itu masih tetap kental, bahkan sampai hari ini gitu.
Tapi di hari ini sebenarnya kalau kita melihat garis besarnya itu ada beberapa hal yang cukup menarik.
Yang pertama adalah antusiasme netizen.
Terkait dengan pelantikan.
Kedua, apresiasi bahwa akhirnya berlangsung dengan lancar.
Ketiga adalah kelegaan.
Di mana akhirnya sah sudah presiden.
Nah, terakhir adalah ditambah dengan keingintahuan gitu kan.
Karena kan habis, oke, presiden dilantik, siapa ya menterinya?
Nah, itu adalah pertanyaan yang berikutnya yang netizen tuh lagi rame banget gitu.
Dan prediksinya banyak sekali.
Prediksinya rame sekali gitu.
Jadi ada beberapa nama yang membuat netizen itu tergerak.
Jangan-jangan besok beneran itu dia jadi menterinya.
Nah, itu adalah beberapa hal yang sebenarnya menjadi pemicu.
Kenapa keriuhan di hari ini tuh cukup ramai gitu.
Tapi satu hal ya terkait dengan antusiasme netizen gitu.
Jadi kalau kita lihat itu di peta dari Sabang sampai Merauke terlihat ada aktivitas.
Untuk merayakan pelantikan ini dengan parade gitu kan.
Dengan kebahagiaan, dengan ajakan gitu ya.
Antusiasme ini terlihat dari kapan?
Betul, terlihat terutama sebenarnya.
Kalau kita lihat perbedaan emotion ya gitu.
Jadi kalau dari pagi tuh emotionnya tuh anticipation.
Harapan semoga lancar.
Nah, ternyata sejak jam 12 lebih 30.
Siang tadi sampai sore ini didominasi oleh emosi joy gitu.
Di mana netizen itu menyatakan kebahagiaannya, kegembiraannya.
Harap-harap cemas ya.
Belum dilantik soalnya.
Tapi akhirnya sampai sekarang ternyata emosi terbesar itu adalah emosi joy gitu.
Dan ini adalah salah satu emosi terbesar.
Joy, yang kalau saya bandingkan ya dengan pada saat debat pilpres atau pilpres kemarin.
Tidak pernah ada emosi joy setinggi ini gitu loh.
Baru hari ini gitu.
Dan hal itu kenapa dia emosinya sangat tinggi?
Karena ada sebesar 105 ribu percakapan dari sebanyak 34 ribu akun manusia.
Yang dia berusaha untuk memberikan respons terhadap situasi di hari ini.
Itu bukan bot ya?
Itu bukan.
Kalau ngomongin situasi hari ini juga nggak lepas.
Dari beberapa topik atau isu di media sosial yang juga dicuitkan oleh warganet.
Kita lihat ucapan selamat tertinggi bahkan ini di 20 Oktober sebelum pelantikan ya.
Iya, jam 2 siang tadi.
Jam 2 siang. Jam.
Jadi udah mulai gitu ucapan selamat terus bermunculan kan gitu.
Kemudian disusul harapan agar damai gitu kan.
Dan ini juga jadi trending topic nomor satu sekarang ya.
Betul sekali gitu.
Terus kemudian sambutan masyarakat.
Karena ini kan masih siang nih, jam 2, sebelum jam 2.
Kemudian mereka mengharapkan soal pengamanan.
Dan terakhir adalah yang membuat isu itu menarik adalah karena kehadiran Prabowo.
Ada nama Prabowo di sini yang juga di.
Karena kan netizen di media sosial itu kan masih ada tadi saya sampaikan.
Ketika akhirnya Prabowo hadir.
Semua mata menuju ke dia gitu.
Terus kemudian memberikan, wow, akhirnya Prabowo hadir.
Semoga situasi akan membaik di masa depan gitu.
Nah, itulah beberapa hal yang terjadi di media sosial sampai tadi.
Menjelang jam 2 siang.
Sampai akhirnya muncul muka Prabowo Sandi.
Akhirnya jadi kata kunci populer juga di lini masa ya.
Mengenai pelantikan presiden dan wakil presiden terpilih.
Tapi kita harus jeda dulu, Mbak.
Sebelum kita melanjutkan ke slide berikutnya yang sudah dirangkum oleh Indonesia Indicator.
Tetaplah bersama kami, program spesial pelantikan Jokowi Ma'ruf Amin akan kembali usai jeda.
Tetaplah bersama kami.
Anda masih bersama kami di program spesial pelantikan Jokowi Maruf Amin.
Dan kita lanjutkan perbincangan sore hari ini bersama dengan Direktur Komunikasi Indonesia Indikator, Mbak Rustika Herlambang.
Mbak Tika, kalau tadi kita menelusuri soal isu media sosial.
Nampaknya ucapan selamat masih mendominasi sampai dengan hari ini.
Sampai dengan sekarang ya.
Sekarang kita lihat, kita bergeser ke beberapa yang sudah dikurasi.
Ada contoh percakapannya ini juga sebelum ya, Mbak?
Ada banyak sekali akun yang dari apa namanya organik dari warganet sendiri.
Ada juga yang meretweet.
Aktor di social media.
Kita lihat juga ada tagar populer.
Di sini yang menarik adalah pesta rakyat NKRI besar sekali, Mbak.
Jadi ini sampai tadi jam 2.
Karena situasi itu berkembang dengan sangat cepat sekali.
Jadi pada saat kita memberikan jam 2 siang tadi.
Percakapannya itu masih 44 ribu.
Dibandingkan dengan sekarang yang sudah mencapai 105 ribu.
Jadi yang namanya pesta tagar itu.
Dia apa namanya, perang tagar itu dia selalu berkembang.
Karena si Pesta Rakyat ini terjadinya 18.
Sampai 20 ya?
Jadi nampaknya masyarakat Indonesia merayakan itu dengan cukup lama.
Jadinya di lini masa angkanya semakin besar begitu.
Di sini juga ada apa namanya?
Ada sebenarnya beberapa hal yang kawal NKRI.
Bersama Kawal 20 Oktober.
Itu adalah beberapa tagar sebelum pelantikan.
Karena kan beberapa saat sebelumnya itu kan sempat muncul gitu ya.
Akan ada beberapa aksi demo gitu.
Dan itu yang membuat bahwa netizen sudah berpikir bahwa kita bersama harus mengawal.
Karena bagaimanapun ini adalah pelantikan.
Dan Indonesia, bagaimana persepsi Indonesia di mata asing kalau misalnya kita ada sesuatu.
Nah, itu yang membuat mereka bersama-sama membuat salah satunya adalah tagar tersebut gitu.
Oke, ada lagi tagar satu yang mungkin belum terdeteksi.
Terdetek di sini ada tagar Congrats Jokowi Maruf Amin.
Dan angka itu dia menanjak tajam sejak tadi sore.
jadi ini adalah isu
Jadi ini adalah.

Nah, setelah jam 2 siang langsung naik.
Dan sebenarnya ada lagi yang terkait dengan kawal NKRI bersama, itu juga menjadi salah satu trending yang tertinggi.
Kalau ini jam 2 siang, mungkin masih apa namanya, masih harap-harap cemas.
Kita lihat emosi yang terjadi ketika pelantikan sudah berjalan.
Ini pukul 3 sampai dengan pukul 5 sore ya?
Iya, betul sekali. Nah, kita sebenarnya.
Antusiasme netizen ya terhadap pelantikan. Nah, emosi yang terbesar adalah kuning. Kuning ini adalah joy.
Di sini. Kuning adalah joy gitu. Dan kemudian yang orange itu adalah anticipation. Ya, dan yang
Hijau di sini adalah trust yang artinya dukungan gitu. Oke, nah kalau kita bicara tentang joy itu.
Isinya adalah bagaimana netizen itu sangat antusias terhadap apa yang terjadi pada saat.
Ini gitu. Nah, kemudian kalau antisipasi ada sesuatu yang negatif, ada harapan, ada yang apa.
Keinginan gitu, semua pingin itu masuknya diantisipasi. Tapi kalau kita bandingkan itu joy.
Memang paling mendominasi gitu. Oke, nah kemudian kalau di pelantikan presidennya sendiri? Ya, jadi
Sebenarnya kalau ini adalah upacara apa acara pelantikan itu sendiri gitu dan ternyata.
Seremonialnya ya. Betul sekali. Ternyata emosinya yang disampaikan oleh netizen juga sama gitu.
Dalam 2 jam ada 28.000 percakapan ya emosinya juga sama. Tapi gini, Jokowi mengatakan bahwa
Pelantikan kali ini, pelantikan Jokowi dan juga Ma'ruf Amin kali ini dianggap biasa saja. Karena dia sudah
Pernah melakukan pelantikan dan ini hanya mengulang begitu. Iya. Tapi ini diterima dengan masyarakat oleh
Masyarakat dengan kegembiraan berarti ya? Betul, karena Nah, tidak ada pawai, tidak ada arak-arakan.
Tapi sebenarnya yang terjadi di daerah, jadi kalau tadi pagi itu kita melihat bahwa ada beberapa.
gitu ya untuk mengingatkan iya jadi kalau tadi pagi itu kita melihat bahwa ada beberapa acara gitu ya untuk mengingatkan
Terhadap pelantikan di berbagai wilayah dan kemudian dimunculkan di Twitter.
Gitu. Sehingga orang-orang juga ikut antusiasme ke sana gitu. Jadi ada yang datang ke suatu tempat.
Dan mereka biasalah selfie-selfie gitu kan, kemudian dipostingkan di Twitter mereka, di Facebook mereka gitu.
Dan itu yang membuat sebenarnya emosi yang membahagiakan hari ini tuh karena satu pelantikan.
Kedua, mereka ikut memeriahkan gitu. Dan situasi itu memang cukup banyak gitu ya. Jadi kalau misalnya kita bandingkan.
Emosi atau percakapan di sini tuh.
Saling membentuk klaster percakapan.
Nah, ternyata enggak juga.
Jadi dari 105 percakapan.
Yang dia tuh.
Membentuk jaringan percakapan.
Jadi seremonialnya ternyata tidak hanya di kompleks.
Parlemen, tapi juga di seluruh.
Di beberapa wilayah Indonesia yang kemudian dijadikan satu.
Dan sentimennya adalah joy ini ya.
Betul sekali gitu. Dan itu adalah
Salah satu sisi. Jadi kalau pengalaman saya.
Berkaitan dengan emotion.
Gitu ya, baik dalam pilkada.
Maupun pilpres. Bahkan dalam pilpres.
Kita tidak pernah menemukan emosi joy yang
Sangat besar sekali gitu. Baru.
Sekali ini emosi Joy itu benar-benar.
Mendominasi dalam sebuah event.
Pelantikan seperti ini. Pada akhirnya.
Pada akhirnya gitu. Pro dan
Kontra sering muncul gitu kan. Tapi
Kita bisa lihat sebenarnya, oke.
Kalau secara keseluruhan ada.
Sentimennya positif gitu dan.
Negatifnya itu kalau kita lihat.
Gitu. Lebih ke bagaimana.
Kritik terhadap acara pelantikan itu sendiri.
Oke, kalau dari beberapa tokoh yang
Hadir dalam pelantikan Presiden Jokowi.
Widodo dan juga Ma'ruf Amin.
Nama ini juga masuk dalam sentimen.
Joy nggak sih? Maksudnya ada Prabowo Subianto,
Karena kan gini, jadi ada joy.
Dan ada anticipation gitu. Jadi.
Wah, akhirnya Prabowo datang juga.
Jangan-jangan besok dia jadi
Menteri. Nah, seperti itu. Ada ini ya, prediksi seperti itu. Ada gitu.
Ada prediksi seperti itu.
Jadi memang dia muncul.
Di antara Joy dan
Antisipasi dan juga trust. Karena apa?
Mereka akhirnya mendukung, sudahlah.
Kita selesaikan apa polarisasi.
Yang terjadi di antara kita.
Gitu. Ini udah waktunya move on dan kita harus
Segera menuju ke.
Masa depan berikutnya.
Kita lupakan yang kemarin. Nah, itu juga ada.
Jadi satu kejadian itu bisa.
Direspons dengan beberapa sisi gitu.
Nah, ternyata terkait dengan
Prabowo memang ada anticipation.
Ada joy juga gitu, ada trust juga gitu.
Oke, menarik sekali.
Nah, kalau selanjutnya ini emosi kita akan lihat.
Jejaring percakapan atau peta percakapan.
Analisa jejaring dari pelantikan presiden.
Di 20 Oktober.
Ini garis besarnya seperti ini, ada beberapa tagar.
Yang juga cukup menarik perhatian.
Kita akan bahas nanti usai jeda.
Tetaplah bersama kami di program spesial.
Pelantikan Presiden Joko Widodo.
Ma'ruf Amin. Tetaplah bersama kami.
Terima kasih Anda masih bersama kami.
Selanjutnya saya ajak Anda untuk melihat.
Beberapa cuitan dari warganet.
Terkait dengan pelantikan presiden dan wakil presiden hari ini.
Kita buka beberapa cuitannya.
Yang sudah dikurasi oleh tim CNN Indonesia.
Mencuitkan Indonesia aman menyambut pelantikan Presiden Jokowi dan Wakil Presiden Ma'ruf Amin.
Kesuksesan pelantikan presiden dan wakil presiden adalah kesuksesan bangsa Indonesia.
Mencuitkan selamat bekerja Pak Jokowi dan Pak Maruf Amin.
Bangsa dan negara ini 5 tahun ke depan.
Kepada Bapak. Saya percaya Tuhan melindungi.
Dan menyertai menjadikan Indonesia aman, damai, sejahtera.
Doa untuk Bapak Jokowi dan Ma'ruf Amin.
Semoga selalu dalam lindungan Allah Swt.
Dan dijauhkan dari orang-orang yang mau merusak.
Persatuan dan Kesatuan Indonesia.
Menjadi lebih baik ke depannya.
Dan yang terakhir.
Mensuwangi mencuitkan selamat kepada Pak Jokowi dan Pak Maruf Amin.
Presiden dan Wakil Presiden 2019.
Dan membawa kemakmuran dan kedamaian.
Bangsa dan negara Indonesia.
Itu tadi apa yang dicuitkan oleh warganet.
Kita cuma kurasi beberapa, tapi.
Kita punya data yang cukup besar yang jadi.
Perbincangan hari ini mengenai pelantikan.
Masih dengan Mbak Rustika.
Herlambang dari Indonesia Indicator. Ini kita
Lihat analisa jejaringnya yang.
Sampai dengan sore ini ya, jam 5.
Setelah pelantikan selesai. Betul sekali.
Ini banyak sekali tagar-tagar yang.
Muncul yang jadi trending topic nomor satu justru.
Ini ya. Betul sekali.
Iya, nomor satu yang ini. Tadi dari siang bahkan.
Oh, sekarang nomor satu yang ini. Oke, kita hapus.
Nomor satu yang ini. Betul.
Kedua adalah yang ini.
Tapi tadinya bangun negeri yang aman ini nggak.
Sejam atau 2 jam sebelum setelah.
Pelantikan. Dan kemudian.
Baru ketiga ini. Sebenarnya.
Masih banyak lagi varian-varian.
Dari tagar tersebut gitu loh.
Tagar Congrats Jokowi Maruf Amin.
Ini nadanya semua sentimennya.
Adalah dukung pelantikan. Betul sekali.
Ada 66,98%.
Kata kuncinya seperti apa, Mbak?
Jadi begini, kalau kita bicara
Di sini tuh adalah salah satu.
Klaster besar yang dibicarakan. Jadi
Mereka membentuk 39,5%.
Itu membentuk satu.
Tagar Congrats Jokowi Ma'ruf.
Nah, isinya apa? Isinya adalah.
Satu, dukungan dan ucapan.
Kedua, mengucapkan selamat atas.
Pelantikan. Ketiga adalah.
Acara parade di berbagai daerah.
Keempat berisi tentang kirap bendera.
Nelayan di Banyuwangi misalnya gitu.
Kemudian yang terakhir adalah
Mendoakan Jokowi. Jadi di antara mereka.
Percakapan mereka tuh membentuk satu.
Yang paling besar di sana gitu.
Ada Kongres Jokowi Ma'ruf Amin. Betul.
Terus kalau yang pertama tadi.
Tagar bangun negeri yang aman.
Kenapa muncul tagar ini? Karena
Berkaitan dengan pengamanan presiden yang
Pelantikan presiden yang hari ini.
Berlangsung lancar gitu. Jadi rata-rata apa
Yang di sini itu adalah antusiasme.
Netizen itu mereka mengatakan soal.
Ratusan warga siap mengawal gitu.
Kemudian juga aliansi.
Bela Garuda menjaga kondusivitas.
Kemudian ada istighosah.
Kemudian TNI Polri siap.
Untuk melakukan pengawalan.
Walaupun padahal sebelumnya isu-isu mengenai
Aksi demonstrasi, aksi menolak.
Pelantikan itu juga cukup kencang di lini masa.
Dan terlihat di beberapa.
Media massa kalau sekarang pelantikan.
Berjalan dengan aman begitu ya? Betul sekali.
Nah, di sini juga sama. Ini sebenarnya ada.
Klaster yang lain lagi.
Jadi kita disebutnya tuh di sana.
Juga ada hashtag namanya Brigade 01.
Jadi Brigade 01.
Siap mengawal dan adalah pasukan pengawal.
Betul sekali gitu, dan itu juga.
Ternyata banyak dikutip.
Oleh netizen gitu.
Kemudian mereka menggunakan hashtag itu. Bahkan.
Mereka bercerita dengan brigade ini.
Kami akan melakukan pengamanan.
Di wilayah Way Kanan misalnya.
Seperti itu. Nah, kemudian ada
Satu lagi di sebelah sini nih.
Yang asikin hidup. Ya, betul sekali.
Nah, bicara soal yang asikin hidup.
Itu Ini aktor-aktor utamanya siapa?
Influencer ya kebanyakan. Betul, iya. Di sana.
Itu ada sebenarnya ada hashtagnya.
Di antaranya adalah.
Kita bermesraan lagi gitu kan.
Kemudian selamat bertugas gitu.
Terus kemudian new chapter.
Part 2 gitu, dan semuanya di.
Yang memberikan harapan.
Oke, intinya isinya adalah Di periode kedua.
Harapan adalah pro.
Sentimennya positif. Kalau ini berbeda.
Ini ada matikan TV seharian.
Yang saya pantau dari.
Twitter sejak pagi bahkan.
Ini juga nadanya kritik pelantikan ya.
Ya, betul. Jadi sebanyak 33
Itu bicara soal kritik gitu ya.
Di sini itu terdapat.
Dari hashtag besok matikan.
TV seharian gitu. Dan kemudian.
Sebenarnya apa yang disampaikan mereka.
Itu ada beberapa hal gitu.
Salah satu yang saya lihat adalah terkait dengan
Kritik pada pengamanan.
Jadi pengamanan dianggap sesuatu.
Yang berlebihan gitu. Kemudian dia
Menganggap seperti kok seperti ada.
Di film gitu. Kemudian juga.
Mereka juga mengutip pernyataan dari
Anies Baswedan gitu ya, supaya mereka.
Tidak usah turun ke jalan, lebih baik.
Nonton di TV gitu, tapi sambil pakai.
Nah, tetapi di sisi lain juga.
Terhadap beberapa kritik yang lama.
Yang sampai sekarang tuh masih dipakai gitu.
Terkait dengan dukun.
Tagihan gaji tim ses yang kemarin.
Gitu loh. Jadi itu adalah beberapa.
Isu-isu negatif yang kemudian diangkat kembali.
Termasuk juga janji-janji.
Jokowi dimunculkan lagi dengan tagar.
Yang seperti ini. Tapi kalau kita lihat tagar matikan.
TV seharian, nampaknya kalau dari
Yang saya lihat sentimennya nggak semuanya.
Negatif, Mbak, karena ada beberapa yang justru.
Dijadikan lelucon, dijadikan apa ya?
Jenaka gitu. Ya, betul.
Jadi kalau kita mau masuk, jadi itu adalah.
Salah satu strategi netizen.
Bagaimana kita bisa masuk ke tagar itu.
Dan kemudian kan kita baca.
Dan ternyata isinya tidak semuanya negatif gitu.
Ada kritik, tapi ada juga yang.
Mengkritik mereka gitu loh.
Kamu matikan TV seharian pun.
Toh tetap Jokowi yang.
Masih jadi presiden gitu.
Kamu kok sepertinya belum move on.
Nah, seperti itu. Itu adalah beberapa. Jadi itulah.
Situasi di netizen dan itu adalah.
salah satu strategi yang menarik. Dan gitu ini.
Demokrasi gitu ya. Dan ini demokrasi. Apa pun.
Suaranya termasuk di lini masa, semoga ini.
Kontra harusnya jadi masukan untuk.
Pemerintah, pemerintahan Jokowi di jilid 2.
Semoga bisa menjadi amanah begitu ya.
Pesan dan juga harapannya bisa.
Jadi tanggung jawab dan dilakukan.
Dengan baik begitu oleh Jokowi dan juga.
Ma'ruf Amin. Mbak Rustika Herlambang, terima kasih banyak.
Atas analisanya dari Indonesia Indicator.
Menarik sekali, tapi waktu kita nggak banyak ternyata.
Terima kasih dan program.
Spesial pelantikan Jokowi Maruf Amin masih akan.
Kami lanjutkan usai jeda, jangan ke mana-mana.
Terima kasih banyak.